Akibat sengketa tanah, 460 siswa SD Negeri 3 Gading, Surabaya terpaksa harus menumpang ke gedung sekolah lain.
Para siswa juga harus menempuh perjalanan jauh 3,5 km dari rumahnya.
Kondisi ini harus mereka jalani setiap hari akibat sengketa tanah yang tak kunjung selesai.
Sudah 2 bulan siswa-siswi SDN Gading 3 harus menumpang ke gedung sekolah lain yang jaraknya 3,5 km dari sekolah mereka lantaran sengketa kepemilikan tanah yang menimpa sekolah mereka.
Salah satunya Faiz. Sebelum berangkat sekolah, siswa kelas 1 ini harus menitipkan sepeda ke rumah warga dengan membayar Rp15.000 per bulan karena gedung sekolah yang sudah tak bisa ditempati.
Kemudian setiap pukul 7 pagi ia bersama teman-temannya berkumpul di depan sekolah lama SDN Gading 3 untuk diantar bus yang disediakan pemerintah kota Surabaya menuju SDN Tambak Sari.
3. Tak mudah bagi Faiz dan teman-temannya untuk beradaptasi dengan lingkungan sekolah yang kini ditumpangi.
Enak sekolah di sana apa di sini?
Wali murid pun mengeluhkan hal ini karena bisa mempengaruhi kondisi fisik dan nilai anak.
Apalagi bagi siswa yang dijadwalkan berkumpul pukul 6 pagi setiap hari.
Naik bis itu tiap hari, Mbak, harus kayak gitu, belum kena macetnya apa.
Sampai rumah itu kadang anak saya udah ya wis lelah, capek, mau apa-apa itu susah gitu loh.
Untuk menyiasatinya, kepala sekolah membagi ruang kelas siswa-siswi kedua SD.
Siswa kelas 1 dan 2 menumpang ke SDN Tambak Sari 3.
Sedangkan siswa kelas 3 hingga 6.
Menumpang ke SDN Tambak Sari 1.
Sementara itu, Dinas Pendidikan Surabaya mengatakan.
Pengerjaan pembangunan gedung baru SDN Gading 3 akan dimulai.
Di tahun anggaran 2017 ini, pembangunan gedung baru sedang dilaksanakan oleh Cipta Karya.
Di lokasi yang baru, yaitu di lokasi Jalan Gading Karya 1.
Para siswa dan guru SDN Gading 3 tampaknya harus bersabar.
Mereka harus menunggu proses pembangunan dan menumpang di sekolah lain.
Selama sekitar 8 bulan ke depan.